Ujian nasional tingkat sekolah menengah pertama juga dilaksanakan di Lembaga Pemasyarakatan Anak Tangerang.
Delapan anak mengikuti ujian nasional yang berlangsung selama 2 jam.
Ujian nasional di Lapas Anak Tangerang dilakukan secara manual.
8 siswa dipisah dalam dua ruang ujian dengan dua pengawas dari sekolah mandiri di dalam lapas.
Hari pertama ujian nasional di Lapas Anak Tangerang dimulai pukul 7.30 dan selesai sesuai jadwal pukul 9.30 waktu Indonesia Barat.
Meski dengan keterbatasan, 8 siswa ini sebelumnya rutin mengikuti persiapan khusus menjelang ujian.
Yang dilaksanakan pihak lapas bersama sekolah mandiri.